Perebutan gelar juara nasional KX1 ini akan berlangsung dengan format four-man turnamen di dua divisi yang berbeda.
Total akan ada 8 petarung peringkat atas nasional yang akan saling bersaing untuk menjadi yang terbaik di kelas 48 kg dan kelas 57 kg.
KX1 Kickboxing Championship Seri 9 akan digelar tanggal 19 Agustus mendatang di lapangan Garuda Bantar Kawung, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Saya udah siap sekali dan kalau bisa sih langsung aja main, udah kelamaan tanggal 19.
Bagi saya lawan-lawan yang sekarang turnamen ikut di kelas under 48, insya Allah saya akan libas semua.
Berafiliasi dengan Asosiasi Seni Kombat Profesional atau Combat Pro dan International Sport Kickboxing Association Indonesia.
Penyelenggaraan KX1 Kickboxing Championship ini diharapkan dapat melahirkan bibit-bibit atlet.
Kickboxing Indonesia yang potensial.
Akan membuat pembibitan-pembibitan di daerah, di provinsi sehingga merata.
Sehingga kalau sudah dicetak di tingkat nasional, itu akan menuju kancah internasional.
Yang pertama adalah di level Asia, kemudian interkontinental sampai ke sabuk juara dunia.
Selain memperebutkan dua gelar juara nasional, KX1 Kickboxing Championship Seri 9 ini juga akan mempertandingkan 10 partai elit dan 10 partai profesional.
Ditambah satu partai eksebisi antara petarung asal Yunani Nikolai Marcel versus petarung tuan rumah Jeremy Matthew. Erlangga Wisnuaji,